Seorang tamu hotel di Purwakarta ditemukan tewas di dalam kamar Senin sore.
Korban pertama kali ditemukan oleh karyawan hotel yang hendak menanyakan perpanjangan sewa kamar.
Korban yang diketahui bekerja sebagai pekerja IT dan asisten dosen sekolah tinggi di Purwakarta ini.
Diperkirakan sudah meninggal dalam 3 hari terakhir.
Didin Awaludin, warga Semarang, ditemukan tewas membusuk di dalam kamar hotel kelas Melati Wijaya Kusuma.
Negeri Kaler, Purwakarta, Senin sore.
Pria 43 tahun itu ditemukan pertama kali oleh pekerja hotel yang hendak menanyakan perpanjangan sewa hotel.
Namun saat pintu diketuk, banyak lalat yang keluar dari jendela kamar hotel nomor 5 ini.
Pekerja pun mencium bau busuk dari dalam kamar sehingga mereka akhirnya mendobrak masuk dengan kunci cadangan.
Tubuh korban ditemukan terbujur kaku di atas kasur.
Diduga korban sudah membusuk dalam 3 hari terakhir.
Korban diketahui bekerja sebagai pekerja freelance IT.
Di salah satu dinas Purwakarta.
Selain itu, korban juga sebagai asisten dosen di salah satu sekolah tinggi di Purwakarta.
Pertamanya mah sekitar jam 2, saya mau ngetok kamar, apa mau diperpanjang apa enggak.
Tapi udah banyak lalat dan bau.
Terus saya lapor ke Polsek, teman saya ke PDAM gitu.
Ini udah berapa hari nginep di sini?
Dari Kamis malam.
Berdasarkan oleh tempat kejadian perkara,
Petugas tidak menemukan tanda-tanda kekerasan dalam tubuh korban.
Namun petugas belum dapat memastikan penyebab pasti korban tewas.
Untuk korban dan luka tidak ada.
Juga terkunci dari dalam.
Kita tunggu.
Bawa motor.
Apa baru kita.
Untuk keperluan pemeriksaan,
Kini jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Purwakarta untuk dilakukan otopsi.
Dian Firmansyah, Purwakarta.